Kita ke informasi selanjutnya.
Pasca kericuhan, lokasi pedagang kaki lima di Jalan Kapasari, Surabaya kini mulai bersih.
Sejumlah petugas Satpol PP disiagakan di tepi jalan agar PKL tidak kembali berjualan di pinggir jalan.
PKL diminta untuk masuk ke dalam sentra PKL yang telah disediakan.
Namun sayangnya lokasi yang disediakan belum jadi sehingga tidak ada pembeli yang datang.
Pasca kericuan dalam penertiban yang dilakukan petugas Satpol PP Surabaya.
Jalan Kapasari tampak bersih dari hiruk-pikuk para pedagang di pinggir jalan.
Puluhan petugas Satpol PP juga terlihat disiagakan di tepi jalan untuk berjaga agar tidak digunakan sebagai lahan berdagang PKL lagi.
Kondisi ini setelah sebagian besar para pedagang kaki lima sudah bersedia masuk ke sentra PKL di Jalan Gembong Asih milik Pemkot Surabaya.
Puluhan pedagang kaki lima yang biasa berjualan di tepi jalan pun mulai mendaftarkan diri ke petugas Satpol PP untuk bisa berjualan di sentra PKL dengan membawa KTP dan KSK Surabaya.
Namun demikian, para pedagang yang sudah menempati stand masih mengeluhkan kebersihan lokasi berjualan dan sepinya pembeli akibat kurang strategisnya stand mereka.
Kalau belum jadi jangan disuruh masuk dulu, diselesaikan dulu baru disuruh masuk. Kalau begini caranya gimana, Pak? Tukang yang banyak, Pak, di sini, Pak.
Sementara, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini berharap adanya kesadaran dari PKL untuk tidak berjualan di tepi jalan lagi.
Selain merugikan pengguna jalan, aksi mereka merugikan warga setempat yang membuka usaha.
Yang pemilik rumah itu kan, sampai di situ tutup semua.
Banyak yang mati usaha di situ.
Sentra PKL di Gembong Asih yang disediakan oleh Pemkot Surabaya sendiri memiliki daya tampung untuk 160 pedagang kaki lima.
Setiap PKL yang dapat mengakses stand tersebut adalah warga Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.